Presiden Joko Widodo meninjau langsung vaksinasi perdana COVID-19 bagi pekerja media di Hall A Gedung Basket Komplek Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta, Kamis pagi.
Ya, tiba sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat, Presiden yang didampingi Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, Menkominfo Johnny G. Plate, dan Ketua Dewan Pers Muhammad Nuh langsung berjalan meninjau proses vaksinasi bagi pekerja media.
Presiden pun terlihat berinteraksi dengan awak media yang menjalani proses suntik vaksin.
Presiden menyebut ini merupakan bentuk realisasi janjinya di Hari Pers Nasional dan berharap seluruh insan pers di tanah air akan mendapatkan suntikan vaksin COVID-19.
Sesuai dengan yang saya sampaikan pada saat Hari Pers Nasional.
Bahwa kita ingin mendahulukan insan pers untuk divaksinasi.
Pada pagi hari ini sudah dimulai untuk 5.500 awak media yang prosesnya tadi saya lihat semuanya berjalan dengan lancar, berjalan baik.
Dan kita harapkan ini memberikan perlindungan kepada awak media, terutama yang berada di lapangan, yang sering berinteraksi dengan publik.
Sering berinteraksi dengan narasumber.
Dan ini memberikan perlindungan yang baik bagi insan pers yang pagi hari ini telah dilakukan vaksinasi.
Kita berharap ini akan berjalan di provinsi-provinsi yang lain.
Sehingga seluruh awak media yang seluruh insan pers yang berada di tanah air.
Semuanya segera mendapatkan vaksinasi.